Menteri Koordinator Bidang Perekonomian sekaligus Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Memilih untuk tak menjelaskan secara detail soal sikapnya terkait perintah Presiden Joko Widodo dalam sidang kabinet.
Yang melarang para menterinya berbicara soal penundaan pemilu ataupun perpanjangan masa jabatan presiden.
Irit bicara saat ditemui di Kompleks Parlemen Senayan.
Airlangga menyebutkan bahwa perintah Jokowi seperti norma dalam rancangan undang-undang.
Tegas dan jelas sehingga tak memerlukan tanggapan dari dirinya selaku ketua umum partai.
Kalau di dalam RUU itu normanya jelas, penjelasannya tidak perlu. Terima kasih.
Ditemui terpisah, Wakil Ketua DPP Partai Amanat Nasional Viva Yoga Mauladi menyebutkan,
Bahwa sikap partainya soal penundaan pemilu 2024 masih tetap sama.
Seperti arahan Ketua Umum Zulkifli Hasan beberapa waktu lalu.
Karena alasan pembangunan nasional, pemulihan ekonomi, dan stabilitas politik.
Apalagi menurutnya wacana ini bukan atas inisiatif Presiden.
Namun atas inisiatif elit partai politik.
Wacana penundaan pemilu masih sah untuk disuarakan asal tidak merubah ideologi Pancasila.
Ataupun bentuk negara kesatuan Republik Indonesia.
Karena masyarakat Indonesia secara sosiologis adalah plural society.
Beragam suku, bangsa, agama, ide, pemikiran, pandangan.
Dan kemudian secara sosiologis mereka bergabung menjadi satu.
Membentuk partai-partai politik.
Kerangka berpikirnya kan begitu.
Tapi ketika ada perbedaan pandangan.
Ya, itu harus dikerangkakan bahwa ini adalah merupakan bagian dari.
Pelembagaan demokrasi, penguatan demokrasi.
Kecuali yang tadi saya katakan.
Tidak boleh ada wacana untuk merubah ideologi negara.
Partai Kebangkitan Bangsa melalui Ketua Umum Muhaimin Iskandar.
Yang juga pernah memberikan pernyataan soal penundaan pemilu 2024.
Belum memberikan respon atas pernyataan presiden tersebut.
Ausirion Dholu, Robin Kitt, Jakarta.